Aku lagi kerja, nanti aku kena marah. Wi. Kenapa sih kamu selalu menghindar dari aku? Aku sekarang udah normal, Wi. Aku udah bisa ngeliat nggak seperti dulu lagi. Aku nggak ada bedanya sama Andre.
Konsepnya aku katanya bagus. Gitu ya. Nah, terus pendapat Satria dan Nenek gimana? Satria sama nenek dia bilang bagus. Tapi dia sih nggak banyak komplain semua karena kliennya itu kan dari klien aku.
Sendiri, jadi kalau Cukup. Cukup, Andre. Sejak kapan kamu sering bohongin Mama? Sejak kapan kamu belajar untuk bohongin Mama?
Kamu pikir Mama nggak tahu kalau kamu itu dikeluarin sama nenek?
Kamu tahu nggak, Andre?
Kamu bukan hanya bikin sakit.
Kamu udah bikin malu Mama.
Mama udah kehilangan muka depan Tante Indi dan Satria.
Kamu sadar nggak itu?
Tante, Tante jangan marah dulu.
Andre cuma nggak mau tante kepikiran.
Andre cuma mau jaga perasaan Tante.
Kamu yang ngajarin anak saya untuk bohong ya?
Kamu tadi pagi yang duluan bilang soal meeting, kan?
Kamu yang menggiring anak saya untuk bohong kepada ibunya.
Mai, kok kayak ada orang berantem sih?
Mainan apa lagi sih itu?
Bu, jangan.
Ma, semua itu bukan salahnya Dewi, Ma.
Aku yang suruh Dewi untuk berbohong sama Mama.
Supaya Dewi itu nggak kasih tahu kalau aku dikeluarin dari kerja.
Kamu jangan belain dia terus, Andre.
Eh.
eh ada apa
Kamu berubah sama sekali, tahu nggak?
Kamu nggak pernah bohongin Mama dulu.
Kamu berubah sejak kenal sama dia, kan?
Sejak dekat sama dia.
Bu, Ibu jangan kurang ajar sama anak saya ya.
Anak ibu yang duluan kurang ajar sama saya.
Anak saya diajarin bohong sama dia.
Dia itu akhlaknya nggak bener, tahu nggak?
Pura-pura baik aja, tahu nggak?
Rupanya pakai topeng dia.
Dasar ibu nggak tahu terima kasih.
Anak saya itu udah baik sama ibu.
Tapi dia terus aja diinjak-injak sama orang yang gak tahu diri seperti ibu.
Bu, udah, Bu.
Ini semua cuma salah paham.
Dewi emang salah.
Nggak seharusnya Dewi bohong sama Tante.
Dia ngaku kan?
Dengar sendiri kan?
Dia ngaku kalau dia sudah bohong.
Perempuan macam apa kamu ini?
Belum cukup apa yang kamu udah lakuin sama saya?
Saya udah dijauhin sama
Semua keluarga saya.
Sekarang kamu mau bikin anak saya supaya jauh dari saya juga?
Ma, ini semua bukan salahnya Dewi, Ma.
Ini salah aku.
Aku yang suruh Dewi itu untuk berbohong.
Kamu jangan ngelawan mama kamu.
Ini emang salah aku nggak?
Gak seharusnya aku ikut bohong.
Mau bela Dewi lagi?
Mau bilang kalau semua ini salah Mama.
Dan juga aku nggak nyalahin Dewi juga.
Ya, aku sama Dewi emang bohongin Mama.
Cuman aku bohong itu demi mama.
Aku gak mau mama itu sedih.
Aku nggak mau mama itu kepikiran.
Kamu mau ngomong apa aja ke mama juga percuma kok.
Karena sejak kejadian itu, Mama benar-benar udah nggak bisa pikir lurus lagi tentang Dewi.
Sengaja maupun tidak disengaja, Dewi yang bikin Mama udah dijauhin sama keluarga kita.
Dewi yang bikin, bukan siapa-siapa lagi.
Ya Allah, aku yakin di balik semua kejadian ini pasti ada rencanamu yang kau anggap baik bagi kami semua.
Dan kami tahu kami harus sabar ya Allah.
Tapi aku mohon kepadamu ya Allah.
Tolong damaikan orang-orang yang paling aku cintai.
Berikan kesejukan di hati mereka.
Supaya mereka itu saling memaafkan.
Dan kembali saling mencintai.
Berikan jalan keluar yang terbaik pada kami semua.
Saya mencintai Dewi.
Dan aku mencintai ibu aku sendiri.
Tolong jangan pisahkan kami ya Allah.
Kepadamulah kami berdoa.
Dan kepadamulah kami berserah diri.
Selamat pagi, Tante.
Ini Dewi bikin teh buat Tante.
Kalau kurang manis, tinggal bilang Dewi aja.
Mudah-mudahan Tante suka.
Bisa kita bicara sebentar?
Sebenarnya saya nggak mau ribut-ribut sama ibu.
Dan saya juga sebenarnya nggak mau ngeliat Dewi itu selalu disakitin sama ibu.
Kalau saya lihat Dewi itu selalu aja berbuat baik sama ibu.
Tapi ibu tetap aja berbuat kasar sama Dewi.
Kalau ibu nggak bisa menerima kebaikan Dewi,
Saya minta Ibu lebih baik pergi dari rumah.

Terang ya, Bu.
Kalau saya pribadi, saya nggak bisa menerima ibu di rumah ini.
Apalagi saya masih belum lupa saat ibu menghina saya.
Ini Dewi masalahnya.
Dewi terus-terusan mendapat perlakuan yang nggak baik.

Dewi itu sudah banyak berbuat baik untuk keluarga ibu.
Untuk Andre sampai dia sembuh.
Tapi apa yang dia dapat?
Sampai sekarang pun Dewi masih bersikap baik sama ibu.
Tapi ibu tetap aja.
Tante itu nggak punya malu atau apa sih?
Udah numpang di rumah orang.
Masih aja nyakitin perasaan orang yang udah berbaik hati sama tante.
Hati tante terbuat dari apa sih?
Mama mau pergi dari sini.
Udah saatnya kita keluar dari rumah ini, Andre.
Gak bagus ah kita numpang terus kayak begini.
Orang nggak punya harga diri aja.
Udah tahu hubungan nggak baik kan?
Tetap ngotot untuk bertahan.
Ya nggak bisa dibicarain baik-baik apa, Ma?
Mama udah pikirin semua-semuanya.
Kita harus pergi dari sini.
Kalau kamu tetap mau di sini ya terserah kamu.
Pokoknya yang pasti nggak akan ada yang bisa menahan.
Tinggal di sini.
Kalau Mama keluar dari sini,
Aku.
Tolong Tante jangan pergi.
Tante mau ke mana?
Dewi sama sekali nggak keberatan kalau tante di sini.
Kalau Dewi punya salah.
Ini yang terbaik.
Kalau kamu terus memaksakan kita tinggal sama-sama,
Yang ada kita cuma saling benci.
Coba deh kamu pikirin itu.
Ya mungkin ibu kamu itu benar.
Terlalu banyak masalah.
Bunga ini khusus dirangkai untuk wanita cantik seperti kamu.
Tapi aku lagi kerja.
Ini buat kamu.
Sar, tolong, aku lagi kerja.
Nanti aku kena marah.
Kenapa sih kamu selalu menghindar dari aku?
Aku sekarang udah normal, Wi.
Aku udah bisa ngeliat zat putih dulu lagi.
aku gak ada bedanya sama kamu

Aku kan udah bilang dari dulu.
Semua ini gak ada hubungannya sama penglihatan kamu.
Aku udah punya Andre.
Kami saling mencintai.
Aku nggak percaya kalau kamu nggak punya perasaan sedikit pun sama aku.
Aku nggak percaya.
Aku nggak akan pernah menyerah.
Untuk merebut hati kamu dari Andre.
Aku akan merebut kamu, Wi.
aku gak pernah menyerah
aku gak akan pernah menyerah
aku gak akan pernah menyerah